Iuran BPJS Kesehatan untuk peserta bukan penerima upah dan bukan pekerja resmi naik sebesar 2 kali lipat dari iuran saat ini.
Sementara Presiden Jokowi akan menambah subsidi iuran BPJS untuk pejabat dan PNS.
Kenaikan iuran akan berlaku awal 2020 mendatang. Berikut ulasannya.
Presiden Joko Widodo resmi menggerek iuran BPJS Kesehatan untuk peserta bukan penerima upah dan bukan pekerja sebesar dua kali lipat dari tarif saat ini.
Kenaikan iuran berlaku awal 2020 mendatang.
Hal itu tertuang dalam Peraturan Presiden Nomor 75 Tahun 2019 tentang perubahan atas Perpres Nomor 82 Tahun 2018 tentang jaminan kesehatan.
di kedudukan kesehatan
Dikutip dari cnnindonesia.com, tarif iuran kelas mandiri 3 dengan manfaat pelayanan di ruang kelas perawatan kelas 3 naik Rp16.500.
Dari Rp25.500 menjadi Rp42.000 per peserta per bulan.
Lalu iuran kelas mandiri 2 dengan manfaat pelayanan di ruang perawatan kelas 2 naik dari Rp51.000 menjadi Rp110.000 per peserta per bulan.
Sementara untuk iuran kepesertaan BPJS Kesehatan.
Dengan manfaat pelayanan di ruang perawatan kelas 1 melonjak dari Rp80.000 menjadi Rp160.000 per peserta per bulan.
Kenaikan iuran tersebut diterapkan mulai 1 Januari 2020 mendatang.
Sebelumnya pemerintah berharap dengan kenaikan iuran yang dibarengi oleh perbaikan manajemen.
Persoalan defisit BPJS Kesehatan bisa diatasi.
Selain itu, Presiden Joko Widodo menambah subsidi iuran.
BPJS Kesehatan bagi peserta pekerja penerima upah atau PPU yang merupakan pejabat negara.
Pimpinan dan anggota DPRD, PNS, prajurit, anggota Polri, kepala desa, dan perangkat desa.
Dalam pasal 30 Perpres nomor 75 tahun 2019.
Atau upah tersebut.
Iuran bagi PPU ini ditanggung oleh pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Paramita Cahya, CNN Indonesia.